Apa aku tanya sama Mirna?
Barangkali dia tahu.
Mirna kan sahabatnya Andin sejak lama.
Saya mau tanya sesuatu ke kamu.
Waduh, suasananya jadi tegang gini nih.
Iya, Bu Bos. Bu Bos mau tanya apa?
Setahu saya Andin pernah menikah.
Saya mau keluar, saya mau lihat keluar ya.
Saya mau bangun.
Saya mau bangun.
Mau bangun, saya mau keluar.
Bantuin saya mau keluar.
Kok kayak suara Andin?
Bener gak sih itu suara Andin?
Atau itu cuma di pikiran gue aja?
Karena gue terlalu khawatir dan kepikiran sama Andin.

Ya Allah, ternyata aku salah.
Mungkin tadi cuma harapan aku aja.
Sampai aku pikir Mas Al datang mau menjemput aku ke sini.
Pasti tadi cuma pikiran gue doang.
Gue terlalu cemas mikirin Andin.
Gue terlalu berharap gue menemukan Andin.
Sampai-sampai gue berpikir.
Gue merasa dengar suara Andin dari dalam rumah ibu tadi.
Kok kamu kelihatannya gelisah banget?
Cuman saya ngerasa ada yang aneh aja tadi, Pak.
Jadi waktu di depan rumah perempuan tadi, Pak.
Saya seperti mendengar suara Andin.
Samar, tapi cukup jelas di telinga saya, Pak.
Kadang-kadang kalau kita terlalu mencemaskan sesuatu.
Memang timbul hal-hal seperti itu.
Tapi kenapa tadi kamu nggak langsung cek aja?
Biar gak penasaran.
Gak biasanya beli dua.
Kan Bu Iin tinggal sendiri.
Satu lagi buat siapa?
Pak, kita putar balik ya, Pak.
Ngerasa ada sesuatu.
Namanya perceraian itu pasti meninggalkan trauma.
Apalagi Elsa itu sangat mencintai Nino.
Ya, saya mengerti itu.
Pasti berat sekali buat Bu Sarah dan Pak Surya.
Kalau sampai Elsa sama Nino bercerai.
Karena mereka sudah pernah mengalami trauma itu dulu saat Andin yang bercerai.
Oh iya, dulu tuh siapa ya suami Andin?
Al waktu itu aku tanya tidak mau bilang.
Apa aku tanya sama Mirna?
Barangkali dia tahu.
Mirna kan sahabatnya Andin sejak lama.
Saya mau tanya sesuatu ke kamu.
Waduh, suasananya jadi tegang.
Bu Bos mau tanya apa?
Setahu saya Andin pernah menikah sebelum sama Al.
Mantan suaminya Andin di mana ya?
Saya masih mau menyelidiki siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Sebisa mungkin kamu menutupi latar belakang Andin.
Sebagai terdakwa dari kasus pembunuhan Roy.
Ketika kamu dekat dengan mama saya.
Dan kamu merasakan ada sesuatu hal yang aneh.
Kepada masa lalu Andin sebagai mantan napi pembunuhan Roy.
Sebisa mungkin kamu alihkan.
Jangan sampai mama tahu.
Akan saya laksanakan.
Mantan suaminya Andin waktu itu.
Saya Andin.
nggak ada apa apa
Di mana ya?
tapi jangan punja
Saya masih mau menyelidiki siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Sebisa mungkin kamu menutupi latar belakang Andin.
Sebagai terdakwa dari kasus pembunuhan Roy.
Ketika kamu dekat dengan mama saya.
Dan kamu merasakan ada sesuatu hal yang aneh.
Kepada masa lalu Andin sebagai mantan napi pembunuhan Roy.
Sebisa mungkin kamu alihkan.
Jangan sampai mama tahu.
Akan saya laksanakan.
Mantan suaminya Andin.
Pak Kevin namanya.
Kok kamu tahu?
Kamu yang jawab, Randy.
Saya sempat tahu dari Pak Al, Bu.
Kayaknya emang ada sesuatu di keluarga.
kayak gini payah jangan ng italy
bencar si jahn